Kita ke informasi lain.
Kepolisian Resor Balikpapan, Kalimantan Timur.
Membekuk tersangka pembunuh bocah perempuan Sabtu malam.
Tersangka berlaku sadis dengan membakar jasad korban.
IR tersangka pembunuh Neysa Nur Azila di Kecamatan Sangkulirang, Kutai Timur, Kalimantan Timur.
Ditangkap di salah satu toko bangunan di kawasan kilometer 5 Balikpapan.
Selama pelariannya, pelaku yang juga tetangga korban ini.
Bekerja sebagai penjaga toko bangunan.
Ir dicurigai sebagai pembunuh korban berdasarkan keterangan saksi.
Dan aksinya yang melarikan diri saat korban diketahui menghilang.
Jasad korban yang masih berusia 4 tahun.
Tersebut ditemukan dengan kondisi terbakar.
Tubuh korban terkubur di kawasan hutan dan ditutupi oleh daun kelapa.
Korban dilaporkan menghilang pada 7 Juli dan jasad yang ditemukan sehari kemudian.
Ini kan masih kita akan dalami lagi.
Bisa dia dendam, bisa yang berhubungan dengan yang bersangkutan sendiri.
Terkait dengan kalau kita lihat kan anak kecil ini kan.
Namanya relatif.
Mungkin kalau sudah besar akan lebih.
Bukan trauma, maksudnya dari modelnya anak ini kan.
Anak yang termasuk lucu ya.